Barat mendeklarasikan dukungan kepada Joko Widodo.
Untuk kembali memimpin Indonesia.
Karena dinilai berhasil membangun bangsa.
Beberapa di antara kepala daerah yang menyatakan dukungan.
Merupakan ketua partai yang berada di barisan pendukung Prabowo Sandi.
Meski masa kampanye belum dimulai,
Dukung-mendukung pasangan calon presiden sudah terjadi.
10 bupati dan wali kota di Sumatera Barat.
Mengeluarkan pernyataan dukungan terhadap Joko Widodo.
Untuk melanjutkan jabatan presiden periode kedua.
Pernyataan 10 kepala daerah itu disampaikan kepada pers di Padang Selasa malam.
Mereka masing-masing Bupati Dharmasraya Sutan Riska,
Bupati 50 Kota Irfendi Arbi.
Bupati Pasaman Yusuf Lubis.
Bupati Pesisir Selatan Hendra Joni.
Bupati Sijunjung Yuswir Arifin.
Dan Wali Kota Solok Zul Elfian.
Sementara empat bupati dan wali kota lain yang juga diklaim mendukung.
Namun tidak bisa hadir adalah.
Wali Kota Bukit Tinggi Ramlan Nurmatias.
Bupati Solok, Gusmal.
Bupati Tanah Datar Irdinansyah Tarmizi.
Dan Bupati Mentawai Yudas Sabaggalet.
Tujuannya adalah untuk memberikan pernyataan dukungan.
Kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Semua sudah menyatakan sikap.
Dan saya mewakili untuk memberikan pernyataan.
Sebagian kepala daerah yang menyatakan dukungan kepada Jokowi ini.
Adalah pengurus partai politik di daerah.
Yang bergabung dengan koalisi Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Salah satunya adalah Bupati Hendra Joni.
Yang juga Ketua DPD Partai Amanat Nasional Kabupaten Pesisir Selatan.
Ia mengaku siap menanggung resiko yang timbul dari perbedaan sikap ini.
Itu saya sebagai Ketua DPD PAN.
Tentu pekerjaan saya untuk partai di Pesisir Selatan ini.
Tidak ada yang diragukan.
Sebagai kepala daerah.
Sebagai Ketua PAN adalah Ketua Umum saya Pak Zulkifli Hasan.
Oh, tidak melawan itu.
Karena partai adalah pendukung.
Ya tentu sesuai dengan hati nurani saya.
Dukungan kepala daerah terhadap Joko Widodo.
Diharapkan bisa memberikan dampak positif.
Terhadap perolehan suara Jokowi di Sumatera Barat.
Pada pemilu 2014, Jokowi kalah telak di Sumatera Barat.
Perolehan suara Jokowi saat itu hanya sekitar 22%.
Sementara Prabowo meraup 78.
Persen suara.
Jone di Kambang, Padang.
Kabupaten kota.